Lo dari tadi bengong aja.
Ya, tapi kan.
Si Surti emang kerjanya cekatan.
Kayak si Yanti.
Ya kalau udah kayak gitu juga.
Mak mau terima pesanan.
Si Yanti lakinya udah kerja.
Jadi kan kagak bisa bantuin kita lagi di sini.
Tapi kan ada Tati.
Yaudah ah, tadi pulang ya, Mak.
Katanya lagi ada urusan, Mot.
Kopinya dua, Pak.
Kopi mik apa kopi biasa?
Saya coffee mix aja.
Gelasnya di mana ya, Mot?
Itu di belakang Pak Odi.
Tadi ada yang nanyain kamu, namanya Gugun.
Katanya temen kamu di STM, kamu udah ketemu belum?
Tadi udah saya anterin ke rumah kamu, Jak.
Tis, ntar kalau lo ketemu dia lagi, bilang gue lagi pergi.
Emangnya kenapa, Jak? Katanya sahabat kamu.
Ya emang, cuman gue udah males.
Dulu pinjem duit bayaran sama gue, sampai sekarang belum dibalikin.
Jangan gitu cuy, siapa tahu sekarang udah berubah. Eh.
So tau lo, kalau orang bisa berubah, emang lo bisa berubah jadi ganteng?
Eh John, lu mau ngerubah muka jadi ganteng?
Ini kopi hitam.
Katanya pulang dulu, Kang Ji.
Iya, ngapain dia pulang?
Katanya ada urusan.
Iya, kagak bener nih, kagak bener.
Eh, Lem, lu niat kagak bikin warung kopi? Warung main tinggalin aja lu.
Saya balik dulu, Be. Ngambil duit.
Mau minjemin Gugun.
Be, anaknya sakit, Be, masuk rumah sakit.
Lim, gue balik ya. Nggak enak ninggalin anak.
Saya jadi bingung.
Rawa Bebek 9.
Kopi dua, gorengan lima berapa ya, Pak?
Kopi dua, gorengan lima.
Berapa ya, Pak?
Kembaliannya ambil aja deh, Pak.
Iya, aduh, terima kasih yang sebesar-besarnya.
Mod, rejeki mah tidak akan ke mana.
Laku, Pak Odi.
Kopi dua, terus gorengan lima.
Katanya kembaliannya buat Pak Odi.
Kurang 3.000, Pak Odi.
Bang, stop. Iya, iya.
Bang, bang. Nah, diam aja. Ah.
Lu dari tadi bengong aja.
Cuci muka sono biar segar.
Eh, Bang Harun.
Baik, Bang Harun.
Bang Harun, bubur.
Kan tadi udah.
Yes, silakan duduk dulu, Mas.
Lapor, saya sudah selesai mencuci muka, Bos.
Sekarang kerja yang benar.
aku sendiri yang makan
tapi speak tinggi aja
aku sendiri penipu
Tadi gua kemari.
Lu kagak ada.
Kenalin nih temen abang waktu di STM.